Wakil Presiden Jusuf Kalla mengimbau semua pihak agar menerima dan menghormati vonis yang dijatuhkan terhadap Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Kendati demikian, Kalla menilai Ahok masih punya hak untuk mengajukan banding atas vonis 2 tahun penjara yang diterimanya.
Bagaimanapun Ahok itu gubernur DKI, wakil pusat di daerah.
Itu saya menyampaikan rasa simpati atas apa yang terjadi vonisnya.
Namun kita semua sudah sepakat dengan siapa saja bahwa apa pun keputusan pengadilan akan diterima.
Termasuk yang demo itu sudah menyatakan apa pun hasilnya.
Jadi tidak akan tergantung apa puas atau tidak puas.
Karena sudah menyatakan terbuka siapa pun bahwa our policy itu.
Jadi ya ini kan ada proses banding dan sebagainya.
Tentu Ahok masih punya hak untuk memakai haknya untuk banding dan proses selanjutnya.